Pasar termasuk lokasi yang wajib ikut menerapkan PPKM level 3.
Tim Liputan CNN Indonesia TV melakukan pemantauan di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan, Selasa pagi.
Walau kondisi pasar terlihat sepi pengunjung, namun aktivitas pasar tampak berjalan seperti biasa.
Saat ditanya, ternyata banyak pengunjung termasuk pedagang yang mengaku belum tersosialisasi informasi.
Jika saat ini status PPKM level 3 kembali diberlakukan.
Udah tahu sih dari pemberitaan, tapi harapannya ini kan sepi aja yang belanja ini.
Kalau masalah itu saya belum tahu.
Biasa aja lah kayak gini.
Mau gimana lagi ya tuh.
Kami juga memantau penerapan hari pertama PPKM level 3 di salah satu pusat belanja di kawasan Jakarta Selatan.
Selasa siang, suasana di sini tidak tampak dipadati pengunjung.
Di sini, pedagang dan pembeli rata-rata mengaku telah terinformasi.
Jika PPKM level 3 kembali diterapkan.
Setuju dengan program pemerintah dinaikinnya level PPKM jadi level.
Karena melihat kasus COVID Omikron yang makin tinggi angkanya.
Udah tahu belum?
Mau gimana lagi ya, terima aja kalau itu untuk kepentingan bersama kan.
Supaya lebih protokol kesehatannya dijalankan gitu.
Sehat-sehatlah semua, nggak ada lagi virus-virus.
Pemerintah kembali memutuskan untuk menaikkan status level PPKM dari level 2 ke level 3 di Jawa Bali.
Sejak 8 hingga 14 Februari mendatang.
Beberapa aturan pada level 3 mengatur pembatasan pada sejumlah lokasi.
Setelah menaikkan level status dari 2 ke 3 di sejumlah wilayah di Jawa Bali termasuk Jabodetabek.
Pemerintah mengaku akan melakukan evaluasi.
Jika dalam sepekan hasilnya baik, maka PPKM akan kembali dilonggarkan.
Tentu saja peran serta dari masyarakat luas dibutuhkan seperti dengan menegakkan disiplin protokol kesehatan ketat.
Ini sebagai upaya.
Untuk mencegah meluasnya penularan.
Teddy Zuhari, Dwi Aryo, Jakarta.